Riri pasti ada di sini.
Kagak semenggah banget gue kerja.
Kagak pakai musik.
Hah, tar dulu ah.
Kayak musik biar jadinya enak.
Apalagi musiknya Rita.
Kan main dah ah.
Aku harus bisa nemuin Haris.
Kursi roda ini gerak.
Sebentar lagi aku akan ketemu sama Haris.
Dia akan ngebantu aku.
Untuk ketemu sama Alia.
Dan yang terpenting.
Haris akan tahu.
Siapa orang yang telah membuat aku kayak gini?
haris akan tahu
apa yang terjadi
Ya Allah, aku.
Harus bisa nemu.
haris akan tahu
kamu bisa menemukan haris
haris akan tahu
Karin? Sebentar lagi.
Haris. Dia akan ngebantu.
Aku untuk.
Ketemu sama Alia.
Dan yang terpenting, Haris akan tahu.
Siapa orang yang telah
Membuat aku kayak gini.
Kenapa dia ada di sini?
Aku pikir kamu sudah mati.
Kamu mau ngadu sama Haris?
Kalau kamu begini gara-gara aku, ya?
Atau siapa pun gak akan bisa.
Jadi selain kamu.
Kali ini kamu gak akan bisa lolos dari maut lagi.
Kita main-main sebentar ya.
Apa yang kamu mau lakuin ke aku, hah?
Kamu lihat kan di depan itu?
Sekali kendaraan lewat.
Kamu meluncur ke sana.
Tanti, jangan, Tanti.
Kamu ketakutan seperti itu?
Gak akan ada yang ngeliat kamu.
Sebenarnya aku tuh.
Gak mau ngelakuin ini sama kamu.
Tapi kamu bikin aku kesel.
Kamu bikin aku marah sekarang.
Kamu ucapin selamat tinggal.
Aku pengen lihat apakah keberuntungan masih ada di pihak kamu, Karin.
kamu mau kemana

Cantik, astagfirullahaladzim. Kenapa lu di situ di jalanan, ya Allah, cantik.
Alhamdulillah ya Allah, Neng. Lu selamat gak ketabrak ya Allah.
Ini gimana sih kalau nyebrang hati-hati dong, Nek.
Nenek tahu nggak? Kalau itu tadi bahaya, nenek bisa mati.
Heh, barangan aja lo marah-marahin gue ya.
Lu tuh yang sembarang nyupir.
Kalau sampai lo nabrak si cantiknya gue, mati lo, kelar hidup lo sama gue. Paham lo?
Pergi gak lo? Oh, lo mau gue laporin polisi?
Ya Allah, Neng.
Kasian Riri, dia kelihatan kecapean. Apalagi hamilnya udah besar.
Kaget aku, Mam.
Kamu istirahat aja.
Mau pergi dulu, mau nengokin Andi.
Gak usah, kamu kan baru bangun.
Belum juga sarapan.
Lagi pula nanti Mawaro siapa tahu bisa masuk hari ini.
Jadi bisa temenin kamu di rumah.
Iya udah, tapi nanti aku nyusul ya.
Tapi jangan terlalu deket Andi ya.
Mama takut kalau tiba-tiba dia sadar terus ngeliat perut kamu.
Yaudah, kamu istirahat ya.
Mama pergi dulu.
Ya.
Udah berapa hari gue kagak masuk kerja nih.
Lah, bisa-bisa gue dipecat ntar.
Tapi kalau gua kerja, si cantik bagaimana?
Apa gue bawa aja si cantik ke sono?
Gue yakin Neng Riri ame Nyonya pasti kagak bakal marah.
Neng.
Ke tempat kerjaan emak sono, tempat majikan emak.
Ntar sampai di sono kalau emak lagi kerja lo diem aja.
Jangan sibuk ya.
Daripada di rumah lo sendirian, mendingan ikut sama emak.
Ntar lo bete di mari.
Neng cantik, ini dia nih rumah majikannya emak.
Emak kerja di mari.
Kita udah sampai. Lo diem-diem di sini ya.
Emak mau bebenah dulu di belakang.
Ini rumah siapa ya?
Oh, jadi Mawaroh kerja di sini.
Pantas saja waktu itu Riri ke rumah Mawaroh.
Mawaroh kerja di
Rumahnya Riri.
Riri pasti ada di sini.
Kagak semenggah banget gue kerja.
Kagak pakai musik.
Hah, ntar dulu ah.
Kayak musik biar jadinya enak.
Apalagi musiknya Rita.
Kan main dah.
Sampai jumpa.